Pemerintah Kota Bekasi melalui Dinas Pendidikan telah melakukan simulasi sekolah tatap muka.
Di enam sekolah percontohan sejak Senin 3 Agustus lalu.
Wali Kota Bekasi Rahmat Effendi mengatakan simulasi dilakukan untuk mencari format.
Menggelar proses pendidikan yang murah dan aman tanpa mengurangi standar protokol kesehatan.
Namun upaya ini menuai kritik.
Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan menganggap pemerintah Kota Bekasi.
Telah melanggar surat keputusan bersama empat menteri.
Karena wilayah ini belum masuk ke dalam zona hijau COVID-19.
Penyelenggaraan simulasi juga belum mendapatkan izin.
Baik dari pemerintah provinsi maupun dari pemerintah pusat.
Kami kan juga baru ngajukan kemarin ke Kementerian Pendidikan.
Yang kita ajukan pertama kemarin, ya ada disampaikan beberapa hal.
Nah, kami lengkapi kemarin.
Kalau nanti ternyata tidak diperkenankan oleh Menteri Pendidikan.
Kami udah berupaya.
Sekolah Dasar Negeri 28 di Kelurahan Tambaksari, Kota Jambi,
Tak ada kegiatan belajar mengajar seperti yang telah dijalani.
Selama 3 pekan terakhir.
Pemerintah Kota Jambi telah mengambil kebijakan.
Untuk menghentikan kembali kegiatan tatap muka di sekolah.
Selama 2 pekan ke depan.
Langkah itu diambil setelah jumlah pasien terkonfirmasi positif COVID-19.
Di Provinsi Jambi melonjak dalam beberapa hari terakhir.
Meski murid-murid diliburkan.
Semua tenaga pengajar tetap diwajibkan masuk.
Dan memberi pelajaran secara daring di sekolah.
Data Satgas Penanganan COVID-19 Provinsi Jambi pada 5 Agustus 2020.
Jumlah pasien positif COVID-19.
Di Provinsi Jambi mencapai 193 orang.
Dari 193 pasien, 116 orang telah dinyatakan sembuh.